Kami di Good Morning pemirsa, video 4 anak sekolah dasar di Desa Sungkung, Kalimantan Barat.
Yang meminta tas kepada Presiden Joko Widodo menjadi viral di Instagram.
Setelah diunggah oleh Anggit Purwoto pada 22 Maret 2017 yang lalu.
Ya, ada sejumlah video dan foto kegiatan lain anak-anak SD ini yang diunggah oleh Anggit.
Yang kemudian akhirnya menyebar luas di media sosial.
Itulah sepenggal harapan yang disampaikan Revan, Heri Aprianto, Jimbo, dan Eligan Thomas.
Murid SD 04 Desa Sungkung, Bengkayang, Kalimantan Barat.
Video yang diunggah sejak 22 Maret lalu ke media sosial oleh sang guru Anggit Purwoto ini
Telah ditonton lebih dari 21 ribu kali.
Ungkapan anak-anak SD tersebut meminta tas kepada Presiden Jokowi tentunya bukan tujuan utama.
Lebih dari itu, video ini juga menjadi potret kondisi yang memprihatinkan dunia pendidikan di daerah perbatasan.
Melalui akun Instagram miliknya, Anggit yang sedang mengikuti program dari Kemendikbud.
Memperlihatkan infrastruktur jalan desa Sungkung yang minim.
Bahkan tidak ada aliran listrik dan sinyal telepon di daerah ini.
Anak-anak bersekolah tanpa menggunakan sepatu.
Sementara itu, plastik bekas mereka jadikan tas sekolah.
Ada sekitar 130 murid di SD.

Dalam unggahannya, Anggit pun menceritakan semangat belajar murid-muridnya yang tak redup.
Meski tak mempunyai fasilitas memadai.
Netizen ramai berkomentar dan menaruh simpati serta memberikan dukungan.
Bantuan pun mengalir.
Sejumlah netizen terlihat membuka rekening donasi untuk membantu Revan dan kawan-kawan.
Lady Malino, CNN Indonesia.
Ya, hampir nggak bisa bicara ya melihat.
Bagaimana potret pendidikan yang sebetulnya sangat.
Nyata begitu dan ini menjadi masalah.
Sudah bertahun-tahun yang masih belum terselesaikan.
Jangan dulu bicara tentang kurikulum lah.
Bicara tentang persamaan apa namanya kualitas pendidikan antara pusat dan juga daerah, ya fasilitas juga kita lihat juga sudah seperti itu kan, sangat.
Iya, infrastrukturnya begitu ya. Nah, apalagi bertolak belakang sama UNBK.
Akhirnya dilakukan.

Coba bagaimana kalau
Misalnya sekolah.

Yang mengunggah video viral tadi juga beberapa fotonya di Instagram ya. Ya, good morning Mas Anggit. Ya, good morning. Selamat pagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Anggit, ini kami jelas ya sangat terharu nih melihat video yang Anda unggah di sana begitu.
Bisa dijelaskan nggak sih sebetulnya seperti apa?
jadi di khususnya ya di tempat sd empat sungguh itu sendiri berada di dusun kadok
Buku mereka, yang akhirnya mereka.
Menggunakan kantong plastik.
Kemudian seragamnya sudah lusuh, kemudian banyak yang
Banyak yang rusak, kemudian tidak beralaskan alas kaki gitu, bahkan sama sekali tidak beralas.
Untuk pakai sendal.
Nggak ada gitu. Di sana ada berapa orang siswa?

Di balik bukit ada yang serang dan itu Malaysia. Dan yang saya banggakan terus terang ya untuk masalah mungkin bersekolah ke Malaysia atau berpindah warga negara itu sangat mudah. Tapi saya salutnya mereka masih memiliki rasa nasionalisme yang tinggi.
Iya, saya sepakat sih.
Lahan itu.
Nah, kalau untuk proses belajarnya tuh seperti apa di sana, Mas Anggit?
Ya, untuk proses belajar yang jelas fokusnya untuk kelas rendah.
Gitu. Karena di sana nggak ada TK, nggak ada PAUD, jadi anak yang bersekolah langsung masuk kelas 1 gitu.
Dari nol mengajari.
Mas, memang dari Pemprov di sana tidak ada yang datang kemudian mencoba untuk memperbaiki keadaan di sana?
Atau seperti apa sih? Ini sudah lama juga kan keadaannya minim seperti ini?
Iya, untuk keadaan seperti ini sudah bertahan sudah lama gitu ya. Kemudian ada juga bangunan SMP yang sangat rusak parah gitu.
Selama ini sih ya seperti itulah kondisinya gitu.
Maksudnya tidak ada ini dari pemerintah yang mencoba untuk menghubungi kemudian.
membantu gitu ya
Namanya membantu lah.
Keadaan di sana gitu.
Ya, oh, yang jelas kondisi di sana, kondisi di lapangan faktanya seperti itu.
Jadi kesimpulannya memang belum pernah begitu ya ada tindak tangan dari pemerintah.
Nah, Mas, ini kan Mas Anggit kan ngetek ya video-video ini kan ke Pak Jokowi.
Sejauh ini sudah ada tanggapan belum dari Presiden Joko Widodo?
Dari Pak Jokowi sudah ada tanggapan.
Dan saya dengar anggapannya Pak Jokowi sudah melihat video.
Dan kemudian akan segera memenuhi itu, memenuhi kebutuhan mereka gitu.
Berupa belum dijelaskan ya lebih detail lagi seperti apa nanti ataupun kapan.
Karena kan proses belajar mengajar terus-menerus dilakukan setiap hari ya, Mas Anggit.
Juga saya kan posisi di kota gitu.
Dan besok insya Allah hari Minggu saya.
Kembali ke Sungkung untuk menyalurkan bantuan yang sudah saya terima.
Jadi sekarang di kota lagi belanja apa saja nih Mas Anggit dari donasi yang sudah diterima ini?
Saya lagi mengumpulkan dulu gitu, Mas. Ya.
Nanti saya baru belanjakan ini.
Karena ibaratnya untuk sewa perahu itu pun sangat mahal.
Dengan perjalanan 10 jam gitu.
Jadi memang ini juga masalah akses juga masalah besar ya.
Mas Anggit ini sekarang ada di sana dalam rangka tugas apa, Mas Anggit?
Saya guru dari SM3T dari Kemendikbud yang memang ditugaskan di daerah terpencil selama 1 tahun.
Jadi ini sampai kapan Mas Anggit di sana kalau dihitung satu tahun?
Saya dari awal September.
sudah berjalan tujuh bulan
Saya pulang nanti September juga.
Mas Anggit, anak-anak di sana mengetahui tidak sih perkembangan di pusat misalnya apakah
Mereka mengetahui Presiden Joko Widodo? Apakah mereka mengetahui juga atau masih hafal?
Pancasila misalnya begitu, sejauh ini gimana ya Mas Anggit lihat?
Kalau anak-anak sama sekali nggak tahu, karena memang untuk komunikasi sama orang.
Di sana nggak ada sinyal, telepon tidak.
Memang naik turun bukit gitu, yang perjalanannya 45 menit naik bukit gitu.
Bahkan sampai bukit pun harus naik pohon lagi.
Baru dapat sinyal gitu. Ini persis seperti yang digambarkan di film-film ya, di perbatasan.
Mas Anggit juga setiap mengunggah foto-fotonya butuh usaha yang ekstra dong ya?
Iya, bahkan saya sampai malam hujan-hujanan di atas itu. Oke, Mas.
Alhamdulillah tidak sia-sia gitu.
Ya, ada donasi yang akhirnya terkumpul gitu ya.
Nah, Mas Anggit, kalau untuk menyalurkan donasi,
Mas Anggit sendiri membuka rekening atau ke mana kita akan bisa memberikan itu semua?
Ya, sekarang sudah saya tutup dan.
Memang saya ke sana kan juga mau membelanjakan yang sudah terkumpul di saya.
Oh, sudah cukup begitu ya.
Ya, mudah-mudahan juga nanti ada apa namanya yang bantuan yang dijanjikan oleh Presiden Joko.
Widodo juga segera tiba.
Dan semoga bukan saja hanya pemadam kebakaran ya.
Jadi karena ada masalah ini kemudian langsung membantu dan harusnya konsisten begitu.
Sebenarnya untuk masalah bantuan, itu saya sangat berterima kasih.
Tapi itu tidak menyelesaikan masalah gitu yang ada di Sungkung sebenarnya.
Tapi saya sudah banyak berucap terima kasih.
Betul, betul. Saya sepakat.
Mas Anggi, terima kasih nih.
Pertama kan masalah.
Harga kebutuhan gitu yang melambung tinggi. Contoh saja harga semen.
Yang di kota itu harganya 70.000, sampai Desa Sungkung harganya 450.000.
Harga LPG.
Ya, karena ada infrastrukturnya itu ya yang akhirnya belum diperbaiki baik.
Ya, akses. Terima kasih, Mas Anggit.
Bergabung bersama kami juga makin membuka begitu ya mata pemerintah juga untuk benar-benar memperbaiki infrastruktur ataupun segala.
Sekarang sudah bahkan kita perlu Mas Anggit, Mas Anggit yang lain ya untuk membuka mata bagaimana potret pendidikan sebenarnya di daerah perbatasan.
Sebenarnya itu hanya salah satu kecil.
Iya betul. Terima kasih banyak Mas Anggit.
Nanti mohon dikabari ketika sudah ada bantuan datang.
Kita coba untuk berhubungan lagi dengan Mas Anggit ya untuk update terbarunya seperti apa.
Terima kasih banyak loh Mas Anggit.
Ya betul, jadi kita mesti cek media sosial.
Tapi pertanyaan saya lagi-lagi, apa harus menunggu viral di media sosial dulu?
Kalau nggak ada media sosial seperti beberapa tahun yang lalu belakangan, mungkin ini nggak akan terlihat.
Saya sepakat dan ini harusnya juga tugas dari ya kita harus bilang pemerintah ya.
Pemerintah itu kan punya wakilnya di daerah.
Ada Pemkot, ada Pemprov, ada Pemkab, dan juga segenap unsur yang lain yang semestinya memang secara konsisten bisa melihat bagaimana perkembangan di perbatasan.
Saya pernah ke perbatasan dulu.
Daniar ya, beberapa.
Daerah mana?
Di Sebatik saya pernah ke sana juga misalnya.
Itu memang sangat jelas keadaan yang digambarkan oleh Mas Anggit ya.
Di daerah perbatasan Indonesia itu sangat terbelakang, kampung sekali.
Sedangkan kalau saya nyebrang saja 100 meter itu di daerah negara tetangga, itu sudah kompleks real estate.
Jadi sangat jauh berbeda. Ditambah lagi juga karena tidak ada sinyal yang terjangkau ke sana.
Hiburan masyarakat perbatasan adalah hiburan dari negara tetangga.
Bukan lagi dari Indonesia.
Dan kalau misalnya mereka punya sedikit uang, punya handphone, ya kemudian sinyal mereka dapatkan dari negara tetangga kan.
Untuk kartu-kartunya nomor-nomornya juga dari negara.
Jadi kebanyakan mereka mendapatkan kesejahteraan tanda kutip itu ya berhasil dari negara tetangga.
Bersama lah ya.
Tadi yang Daniel katakan, jangan sampai menunggu unggahan baru kemudian bergerak begitu.
Tetapi yang jelas kita terus men-encourage untuk bisa mengunggah ya bagi pemirsa yang ada di perbatasan untuk membuka mata kita tentang bagaimana keadaan di sana.